Iya, muternya ke depan gitu, keliling-keliling.
Berarti lu kalau misalnya nyebut ijazah, berarti ijazah di
Cuman pas di Hamin 1 ya, gue email ke ABL, gue email ke Singapore Slingers.
Dan sebenarnya ya semoga bisa lebih baik lagi sih di tahun-tahun berikutnya di rookie combine.
Tentunya ini juga harus dipastikan.
Di Indonesia sendiri sebenarnya tidak ada perburuan yang masif.
Nah, itu sedang saya susun konsepnya.
Kerap disebut sebagai nenek moyangnya.
Nyatanya memang tak hanya bertugas memadamkan api, tapi juga penyelamatan non-kebakaran.
Terima kasih Riana Istiqomah, semoga lancar menempuh gelar magisternya di Beijing dan semoga semua warga negara Indonesia dan juga warga.
Seperti dehidrasi, infeksi saluran pernafasan akut atau ISPA, DBD hingga heat stroke atau sengatan panas.
Baik, terima kasih ini untuk waktu dan juga informasinya.